Ya, Kamis 20 Oktober ini genap 2 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Ya, tentunya hujan kritikan dan juga pujian tidak luput ditujukan pada kinerja pemerintahan Jokowi JK.
Dan berikut ini adalah beberapa di antaranya.
Ya, sebetulnya ada kemajuan dalam hal penegakan hukum.
Cuma memang masih jauh dari harapan publik.
Kita berharap ke depan pemerintahan Jokowi JK yang sedang mempersiapkan reformasi hukum ini.
Betul-betul dapat memberikan rasa keadilan pada masyarakat.
Hukum itu betul-betul adil dan tidak berpihak kepada pemilik uang saja.
Keinginan maupun cita-cita untuk merealisasikan apa yang merupakan janji.
Di dalam kampanye itu masih jauh dari kenyataannya.
Hampir di semua bidang.
Kalau kita lihat dari sisi ekonomi, dalam pengamatan saya dan juga aspirasi yang masuk dari masyarakat.
Sebagian besar masyarakat merasakan bahwa kehidupan ekonomi makin sulit selama 2 tahun belakangan ini.
Harga-harga naik, daya beli masyarakat rendah, kemudian sulit untuk mencari pekerjaan.
Pertama, itu yang bekerja saja tanpa berpikir.
Dan yang kedua, yang berpikir saja tanpa bekerja.
Yang agak repot saya lihat dari pemerintahan Pak Jokowi 2 tahun ini.
Sepertinya dia bekerja saja tapi tanpa berpikir.
Dan itulah yang menyebabkan kita nggak tahu sebetulnya pemerintah ini lagi ngapain.